Informasi selanjutnya di mana warga Kampung Dadap, Kecamatan Kosambi,
Tangerang yang huniannya akan ditertibkan oleh pemerintah Kabupaten Tangerang.
Ini menolak dipindahkan ke rumah kontrakan.
Warga menilai rumah kontrakan yang disediakan oleh pemerintah setempat tidak layak huni.
Suasana berbeda terlihat di Kampung Dadap.
Kemarin suasana terasa mencekam karena ada bentrokan antara warga dengan pihak kepolisian.
Namun siang ini terlihat lebih kondusif dan warga berkegiatan seperti biasa.
Meski begitu, sikap warga kampung yang mayoritas ini berprofesi sebagai nelayan tetap sama.
Yaitu menolak upaya penertiban dan relokasi terhadap 387 kepala keluarga Kampung Dadap.
Yang rencananya akan dilakukan oleh pemerintah Kabupaten Tangerang pada tanggal 23 Mei nanti.
Warga menilai rumah kontrakan yang disediakan oleh pemerintah setempat ini tidak layak huni.
Kemudian menurut warga, luas bangunan dan lokasi rumah kontrakan yang sempit.
Serta jauh dari bibir pantai, ini rupanya sangat menyulitkan mereka untuk mencari nafkah.
Bukan rumah susun tapi rumah kontrakan yang disediakan sebagai solusi ya.
Itu bukan solutif, justru bertolak belakang dengan keinginan masyarakat.
Karena itu apa? Yang ada penyengsaraan.
Ketika kami sudah punya rumah tempat tinggal yang sangat sederhana.
Kemudian layak ditempati, kemudian nyaman ditinggali, kemudian usaha kami pun bisa menghidupi anak istri.
Kami harus dipindahkan ke sebuah kontrakan.
Bayangkan di situ.
Manusiawinya di mana?
Ketika orang sudah punya rumah untuk kembali ke kontrakan, saya udah capek.
Dari zaman kecil pun dikontrakan itu tidak layak.